Direktur Jenderal Bina Marga Kementerian PUPR Ari Setiadi Murwanto mengatakan
Dari Badan Usaha Jalan Tol BUJT.
Layanan ini diharapkan berprinsip semurah mungkin.
Dan tidak merugikan salah satu pihak yang berkaitan dengan jalan tol.
Adapun keputusan mengenai penerapan diskon tarif tersebut diharapkan.
Tidak lebih dari minggu depan sudah diumumkan kepada masyarakat.
Direktur Jenderal Bina Marga Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat PUPR Ari Setiadi Murwanto.
Mengatakan pelaksanaan diskon tarif jalan tol ini bisa berbeda-beda. Tujuannya berbeda jadi, tapi kita prinsipnya begini.
Tergantung tujuan masing-masing badan usaha.
Ari mencontohkan misalnya untuk memecah kepadatan arus lalu lintas. Nanti mengumumkannya.
Dan sebagai alat promosi bagi ruas baru jalan tol.
Pada prinsipnya pemerintah setuju dan diskon tarif dan ruas tol tersebut.
Akan diumumkan oleh Menteri PUPR.
Seperti diketahui, tarif tol.
Dari Jakarta menuju Surabaya melalui rute 5 ruas tol fungsional baru.
Yaitu Pemalang Batang, Batang Semarang, Semarang Solo,
Sragen Ngawi dan Wilangan Nganjuk Kertosono sebesar Rp344.000.
Terdiri dari 524 km tol operasional dan 237 km tol fungsional. Kota kan.
Kalau di pas peak hour malah jadi lebih macet lagi, menguntungkan. Makanya.
Makanya ini mungkin ada.
Beda karena mungkin berbeda-beda ya, yang ruas tol sepi yang saya katakan.
Mereka udahlah Pak, lama juga nggak apa-apa.
2 minggu saya kasih nggak apa-apa gitu kan ya.
Tapi kalau di tuas yang sudah macet, Mas.
2 minggu kan makin macet.
Jadi katakanlah kita prediksi puncak kemacetannya H-1.
Terserah Mas, misalnya H5 dan lain-lain.
Oke, supaya dia nggak macet di sini.
Berkumpul di sini, saya kasih diskon katakanlah.
Di sini H-6 dan H-7.
Kemudian juga H5 ya, 4 dan 3.
Misalnya kayak begitulah Mas.
Jadi terdistribusi puncak arus lalu lintasnya.